Kak Reski ngelakuin semua ini cuman karena Kak Reski pengen ngeliat Kak Mano bahagia. Nanda. Kak Reski itu cinta sama Kak Mano. Cinta banget. Sampai-sampai dia rela ngorbanin perasaan dia cuman karena
Gini karena aku kenal sama Kak Reski.
Karena aku cinta sama Kak Reski, Kak.
Kakang mengurus ibu kakak dari kecil.
Sampai sekarang kondisinya sudah lebih membaik.
Artinya kakak bisa mengerti perasaan perempuan, bukan?
Ya, tapi Kak Rizky lupa.
Ibu Kak Reski tuh beda.
Tapi sama-sama perempuan, Nanda.
Nanda, kakak melakukan semua ini dengan niat yang baik.
Ya, tapi Kak,
Kamu harus tahu, Nanda.
Kamu harus tahu.
Dan ini nggak ada hubungannya dengan Riko memberikan kakak imbalan, uang, atau apa pun.
Coba sekarang kamu pikirkan dari sisi kakak.
Kakak harus menikah sama perempuan yang paling kakak cintai.
Tapi kakak harus menceraikan Mano.
Di malam pertama kami menikah.
Apa itu tidak menyakitkan, Nanda?
Kamu rasakan itu.
Coba kamu rasakan bagaimana sakitnya itu.
Ya.
yaudah jangan sampai gak banyak
tahan saja sekurang kurangnya
aku merupakan buatan nejja
di mana tadi siap
kamu mau jauh bez lagi jandra
Tumben kamu udah pulang.
Ngapain dandan siang-siang?
Emangnya nggak boleh?
Biasanya kalau kamu lagi senang kamu dandan.
Aku kan nggak salah.
Karena kamu senang di atas penderitaanku.
Maksud aku, kamu udah berhasil ngancurin hidupku.
Dan asal kamu tahu aja, aku nggak pernah mau nikah sama kamu.
Atau bahkan nyerahin Mano.
Suatu hari nanti aku akan bawa Mano kembali ke rumah ini. Kita lihat.
Ini pasti bukan saat yang tepat.
Untuk ngasih saran ke Kak Mano.
Tapi Nanda nggak bisa diem aja.
Ngeliat semua perlakuan Kak Mano ke Kak Reski.
Tapi ini bukan masa lalu, Kak.
Justru keputusan ini.
Yang bisa jadi awal kebahagiaan.
Buat kakak sama Satria.
Aku kesel waktu Kak Reski nolak aku.
Tapi justru sekarang aku bangga.
Karena aku tahu di hati Kak Reski itu cuma ada Kak Mano dan gak bisa digantiin sama yang lain.
Aku tahu semua yang udah terjadi, Kak.
Aku tahu kalau Kak Mano udah nolak lamarannya Kak Reski.
Tapi harusnya kakak itu sadar.
Semua yang Kak Reski lakuin itu cuma bisa dilakuin sama orang yang benar-benar cinta sama kakak.
Mungkin sekarang udah saatnya Kak Mano itu mikirin pernikahan bukan cuma sekedar permainan.
Tapi untuk ngebangun sebuah keluarga yang baik, yang sakinah.

Kembali. Bawa Marno kembali ke sini.
Ibu kangen sekali sama mereka.
Biar ibu gak kesepian lagi.
ibu kangen sekali sama mereka
Pak Riko baru aja berangkat ke kantor.
Brenda, kenapa sih muka kamu itu cepetut aja dari tadi?
Kamu marah ya sama Papa?
Papa itu makin lama makin gak mutu ya.
Papa jawab aja sendiri, nggak perlu nanya aku.
Brenda, semua yang Papa lakukan ini untuk kamu, sayang.
Ya, sekarang kamu marah sama Papa karena Papa menjodohkan kamu dengan orang yang tidak kamu suka.
Tapi Brenda, satu saat nanti kamu akan tahu.
Bahwa uang itu adalah segalanya.
Dan kita tidak akan bisa hidup tanpa uang.
Memang di otak papa tuh yang ada tuh cuma uang, uang, uang.
Bagus kalau kamu tahu.
Dan sekarang kamu tahu.
Emangnya aku babysitternya apa?
Kok nanya aku sih, Pak?
Kata pembantunya tadi, Riko itu baru saja berangkat.
Kok dia terlambat?
Ya ampun, ya suka-suka dia lah, apa orang dia bos di sini.
Bukan begitu, Brenda. Maksud Papa.
Kenapa dia berangkat sampai siang-siang begitu?
Apa dia sudah sangat betah di rumah?
Atau barangkali dia sudah mulai suka dengan Jessica.
Gak mungkin deh, Pa.
Kok nggak?
Mungkin.
kok gak mungkin
Gak mungkin lah Riko suka sama Jessica.
Nah, itu kamu tahu.
Kamu tahu kalau Riko itu tidak mungkin mencintai Mano.
Itu berarti kesempatan kamu itu luas.
Kenapa sekarang kamu diam saja? Hei!
Pak Riko. Ada apa ini?
Ini Pak, saya baru marahin Brenda.
Kerja kok kayak orang main-main.